Lihat Bang Patar enggak?
Sama aku aja, cuy.
Yang bener, kamu mau?
Mau, nggak perlu persyaratan lain.
Yang penting STNK-nya kasih ke aku ya.
Ntar dulu be, Ojak ada perlu mau ke dalam dulu.
iya bentar des
iya bentar des
Iya bentar, Tis.
iya bentar des
Lu mundar mandir mulu, Jak. Keistrikaan. Babe, kok Bang Ojak dikatain keistrikaan?
Pas. Makasih ya, Jak. Pokoknya nanti abis motornya saya gadein, saya langsung bayar. Ya.
Halo? Ya Bu Nur? Nganterin parcel?
Gua habis ngasih lo 500.000, suruh nganter parcel, rezeki. Wah, alhamdulillah ya, Jak. Kata
Bapak saya itu adalah rezeki orang yang membantu orang lain dalam keadaan susah. Oh, bapak lo emang.
Keren, Tis. Lebih keren lagi kalau kamu tambahin pinjamannya. Alhamdulillah.
Jadi mudik. Kamu mah kebiasaan, Mot ah. Ya, ditanyainnya malah merong.
Itu kan kue kering bikinan Potati sama emak.
Jadi bagus ya kalau diginiin.
Seharusnya ongkos mengantarnya itu gratis.
Ya kagak bisa, Bu Nur.
Kan Mama Tati jualannya kagak termasuk ongkos kirim.
Ya sudah, antarkan kue ini ke alamat yang ada di sini ya.
Ini kan alamatnya ada di RW kita juga, ngapain pakai ojek?
Indah apa-apa, biar kuenya kesannya mahal.
Ya tetap aja ketahuan, Bu Nur.
Yang bikin Mama Tati orang ada stikernya.
Oh itu, sudah saya lepas.
Hati-hati ya, Bang Ojak.
Buat Bu Indah, guru matematika.
Memangnya kenapa dengan Bu Indah?
Biar dia gak bakal ngasih nilai jelek lagi untuk Bunga.
Bunga, yang membuat nilai kamu bagus itu bukan parsel.
Tuh, dengerin Bapak.
Uangnya udah pipih kirim lewat bank baru aja.
Masa oleh-oleh lagi atuh Mi?
Masya Allah, Mi.
Mes, Bu. Mau.
Maaf, soalnya dari tadi pagi pengemis nggak ada berhentinya.
Makasih, Bu ya. Makasih ya. Ya.
Lihat Bang Patar enggak?
Sama aku aja, cuy.
Yang bener, kamu mau?
Nggak perlu persyaratan lain.
Yang penting STNK-nya kasih ke aku ya.
Mohon maaf lahir dan batin, John.
Motor jelek maunya mahal.
Ibu lihat Bang Patar enggak?
Emang di rumahnya nggak ada?
Saya udah ke sana, Bu.
Tapi nggak ada.
Ya, kalau di rumahnya nggak ada, apalagi di sini.
Ada apa lagi sih, Mas?
Kalau pegadaian yang deket sini, ibu tahu?
Capek gua dah.
Be dari mana, Be?
Babe gak ke kontrakan Tati?
Sebelum ke masjid gue ke sono.
Babe udah bilang?
Kapan Tati harus pindah?
Terus mereka pindahnya kapan, Be?
Lah gua kagak tahu.
Bilang aja Babe takut ngusir mereka.
Babe mau ke mana lagi?
Pegadaiannya masih buka?
Masih, tutup jam.
Terima gadai motor?
Motor abang tahun berapa nih?
Di sini minimal 3 tahun terakhir.
Jadi kalau abang nggak percaya,
Halo, assalamualaikum Bang Patar.
Bang Patar ke mana aja?
Saya cari cariin Bang Patar.
Bang Patar ada di pengkolan masjid.
Ini Bang Patar.
Saya teh mau gadai motor saya.
Saya ke sana sekarang.
Bang, parkirannya.
Nanti aja, Bang, ah.
Kamu gak nganterin aku.
Isinya apa aja kayak gitu?
Asal jangan bunga.
Kan nama aku udah Bunga.
Kalau enggak tiramisu.
atau enggak ekra
Atau enggak.
atau enggak ekra
Apa?
atau enggak ekra
atau enggak ekra
Parcel isi sirup sama isi sarung.
Jangan sekali-sekali kamu ngemis-ngemis kayak tadi.
Ibu sama bapak indak suka.
Jadi perempuan itu kamu harus punya harga diri.
Jangan sampai ada orang tahu kalau aku di sini.
Mas Wisnu ngapain muncul ke sini?
Tolong ingat baik-baik pesan aku.
Dari dulu aku sudah berpesan sama kamu.
Tolong minta Arman supaya jaga Zahira baik-baik.
Jangan sampai dia dekat dengan orang lain.
Begitupun sebaliknya Arman.
Jangan sampai.
Ada yang datang.
Kak Sinta? Kok Kak Sinta bisa ada di sini?
Aku di sini itu karena diajak Rama untuk tinggal di sini.
Kenalin temen aku Sinta.
Sinta yang bantu aku cari bunga mahena kemarin di Semarang.
Kebetulan Sinta tinggal di sana. Iya.
Ya terus kenapa dia ada di sini?
Karena Sinta juga diserang siluman ular.
Kak Sinta diserang siluman ular.
Aku harus bersabar.
Jangan sampai Nagraj tahu siapa aku sebenarnya.
Iya, jadi aku itu takut banget sama ular.
Begitu aku masuk mobil Rama, tiba-tiba di kaki aku ada ular, Tante.
Aku takut banget dipatok ular.
Untung aja Rama nyelamatin aku dan langsung buang ular itu keluar.

Aku
Aku.
aku akan kembali ke rumah
Kalian semua jangan terlalu percaya dengan perempuan ini.
Kalau Sinta ini adalah siluman ular juga, Pak?
Kenapa sih, Pak? Semua orang tuh dicurigai sebagai siluman ular.
Jelas-jelas tadi Karama tuh udah bilang kalau Sinta itu diteror sama siluman ular juga.
Dan Sinta yang menolong Kak Rama untuk mencari bunga Mahena.
Aku yakin siluman ular itu menyerang orang-orang dekat sama aku.
Iya, tapi kamu gak perlu deket-deket, selesai kan, Rama?
Angeli, siluman ular itu pendendam.
Dan dia udah tahu kalau aku bersama Sinta.
Kalau Sinta ada apa-apa bagaimana?
Aku yang ngerasa bersalah.
Jadi aku udah putusin.
Mulai saat ini Sita tinggal sama kita.
Emangnya Om sama Tante setuju kalau ada perempuan lain di sini?
Kalau memang hadirnya aku udah di sini bikin situasi malah jadi nggak enak.
Aku gak apa-apa, aku pergi dari rumah ini.
Semoga aja siluman ular itu gak ngikutin aku.
Sekarang tolong izinkan aku untuk beres-beresin barangnya.
Sebentar, sebentar, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu tidur di sini.
Ma, Pa, tolonglah.
Aku gak mau lagi ada korban orang-orang deket sama aku.
Kemarin di berita TV ada apa?
Itu yang di TV adalah temen aku dan dia meninggal karena siluman ular.
Angeli juga kan? Dia dipatuk siluman ular.
Mama gak keberatan kok kalau Sinta mau tinggal di sini.
Mama juga tahu rasanya diteror dengan siluman.
Papa juga nggak masalah kan?
Ya, nggak masalah sih sebenarnya.
Cuma satu hal yang harus kita ingat.
Sebentar lagi Rama dan Angeli mau menikah.
Dan Papa nggak mau ada masalah lagi di rumah ini.

Gara-gara keluarga kami.
Kamu jadi ikut-ikutan terancam sekarang.
Sekarang karena sudah malam.
Kita istirahat dulu aja.
Tunjukkan wujud aslimu.
Kamu pasti akan kehabisan nafas.
Dan kamu akan mati di dalam akuarium sini.
Kalau aku sampai berubah.
Wisnu pasti kecewa.
Bapak juga pasti dalam masalah.
Dan hilanglah harapan aku buat jadi manusia seutuhnya.
Semoga Dewi ada di rumah ini.
Aku harus bisa masuk ke sana tanpa ada yang melihatku.
semoga dewi tidak merusakku